Udah lama juga gua gak ketemu Omas nih. Kangen kayaknya gua sama monyongnya. Gua mau kasih oleh-oleh nih.
Pasti dia mau. Lumayan. Gue dapat hadiah dari tukang loak. Aduh, Paul, sekarang udah ayo maafin kesalahan Paul ya.
Makasih ya hadiahnya. Ah, iya, saya harap kamu suka. Udah pasti suka dong.
Nah ya, Papi. Tadi bilang lagi nggak mood belanja. Kok sekarang malah belanja? Oh, udah gitu banyak banget lagi belanjaannya. Belanja apa aja tuh, Pi? Au, ini nggak.
Belanja gaun sama perhiasan dan sudah terbungkus rapi.
Pasti buat kita ya, Mami. Oh my God. Oh, Papi.
Ini surprise untuk Lebaran. Tapi nggak surprise lagi, kalian udah tahu.
Papi, Era seneng banget deh punya ayah kayak Papi. Sekarang.
thank you papi

ya aku berangkat sekolah dulu ya
Thank you, Papi.
Aku mau berangkat sekolah dulu ya.
Nya, sini cepet, hurry!
Aduh, Laura, ada apaan sih lu?
Teriak-teriak mulu, gua mau nyuci, sampai kaget.
Hei, mau ngapain datang kemari?
Udah deh, out.
Gak sudi ngeliat muka lu. Cepet cepet pergi.
Go! Out, pergi!
Saya datang ke sini nggak mau ribut lagi.
Mak, apa lalu bau menyan?
Sembarangan aja, heh.
Gue sakit hati sama lu, tau gak?
Lu udah berapa kali nyakitin hati gua.
Sekarang gue udah nggak sudi ngeliat muka lu.
Pergi, pergi, out, go, go, go. Oma.
Sengaja beli hadiah ini buat kalian berdua.
Sebagai bukti, saya masih perhatian dan sayang sama kamu dan anak kita Laura.
Oh my gosh, aku udah lama gak dapet hadiah.
Daddy, makasih ya.
Lihat tuh Daddy udah baik gitu, udah mau ngasih hadiah, udah minta maaf.
Ya udah Paul, lu gue maafin.
Semua ini berkat lo. Laura, gue demi lo, tau nggak?
Laura, Laura, thank you.
Thank you, Daddy.
Udah lama juga gua gak ketemu Omas sih. Kangen kayaknya gua sama monyongnya.
Gue mau kasih oleh-oleh nih, pasti dia mau.
Lumayan, gue dapat hadiah dari tukang loak.
Aduh, Paul, sekarang udah aye maafin kesalahan Paul ya.
Iya, saya harap kamu suka.
Udah pasti suka dong.
Nanti main lagi kemari.
Ya, dong.
Oh, jadi sekarang udah ada laki-laki yang ngerebut hatinya dari gua ya, si Omas.
Taruh lihat. Gue bikin perkedel lo.
Eh, lo pikir mobil gua apaan? Main gebok-gebok sembarangan.
Itu lihat, mobil gua sampai pengok.
Ya harus ganti dong.
Eh, gua nggak mau tahu. Lo ganti angkot gua.
Ngerti? Apaan lu cekek gue? Enggak.
Apa? Nggak tahu.
Apaan? Lu nggak tahu gue lagi kesel ya?
Kalau enggak lo ganti. Beri.
Untung tuh orang mau ganti rugi.
Ntar habis buka puasa lu.
Ada apaan sih ribut-ribut?
Alah, nggak ada apa-apaan aja berisik.
Ada apa sih, Babe?
Omas pasti demen.
Saya bawain hobinya, kesukaannya.
Belewa supaya seger, seger.
Seger. Pokoknya tak awas ya.
Pokoknya gua nggak mau tahu.
Kurang ajar kamu!
Kamu rupanya nggak ikhlas kalau saya bawa oleh-oleh untuk Omas ya.
Kamu cari Sirik apaan?
Sirik kamu.
Gua buat saya maksud lu.
Aduh, kamu ini.
Ini buah apa nih?
Lu bawa lagi ke rumah lu.
Lu ngasih buat si Omat percuma.
Si Omas baru keluar dari rumahnya.
Bawa si bule.
Tega-teganya Omas sama saya.
Nah, kesel kan?
Buh, kurang ajar tuh si bule.
Bagaimana sementara kita akur buat ngajar si bule?
Jadi kita setuju.
Siapa lagi tuh cewek?
Kayaknya dia anak baru deh.
Pasti nih anak orang kaya.
Ada santapan baru.
Di mana ya? Kayaknya tadi taruh sini deh.
Minggir lo, dasar orang udik.
Lo jalan pakai mata gak sih?
Gue tuh gak sengaja, oke?
Gue gak ngeliat lo jalan di sini.
Oke, lo tuh maunya apa sih?
Eh, mau ke mana lo?
Lo gak segampang itu ya pergi dari gue.
Lihat nih, tali sepatu gue lepas nih gara-gara lo.
Lo mesti iketin tali sepatu gue.
Gue gak akan taliin sepatu lo.
Oh ya, lo berani ngelawan gue?
Lu ngapain tarik-tarik rambut dia?
Gue tarik juga lu rambut lu.
Enggak, Glenn, itu nggak benar.
Padahal aku tuh bilang.
Aku tuh nggak sengaja kenain dia.
Mana aku lihat dia di situ.
Ih, kurang ajar lo.
Udah jangan berantem deh.
Dasar lu juga banyak kuman lo.
Eh, udah Bel, udah Bel.
udah udah balik kelas balik kelas
tuh kelas renung kemana sih
Gimana sih, nggak boleh dong.
Ih, dasar cewek kegatelan, tau gak?
Eh, sini sini gue garukin.
Perkenalkan teman baru kita.
Dia berasal dari pindahan sekolah di luar negeri.
Era, silakan masuk.
Nenek lampir itu di kelas aku.
Ih, mirip kayak gue, Pom.
Sekarang kamu perkenalkan nama kamu ke teman-teman yang lain.
Dan kamu berasal dari mana?
Kalian semua bisa panggil saya Era.
Saya lahir dan besar di Jerman.
Dan saya baru pindah ke Jakarta.
Baik, sekarang silahkan kamu duduk.
Mudah-mudahan nih anak beneran kaya.
Nggak pura-pura kaya.